Bukan kecepatan. Semoga selamat sampai tujuan. Kamu gak usah khawatir. Kamu mau apa? Kamu mau ke mana? Aku akan selalu sama kamu. Tenang, itu urusan saya. Itu juga gimana saya.
Miskin, kan pengangguran. Syarat ketiga, Aa harus lemah iman.
Hidup saya memang kacau, kacau balau.
Saya muslim yang nggak sholat, nggak puasa, tapi saya nggak mau kalau disuruh ngaku lemah iman.
Siapa gerangan wanita yang malang itu?
Saya bisa ketemu orangnya?
Berarti belum deal sama permintaan bos.
Dia bisa aja bakal ngajak terus Mira sama Gugum buat berhenti jadi copet.
Terus jualan cilok.
Emak masih kekeh minta dibeliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
1,5 juta.
Kan kemarin kamu udah ngasih tahu.
Mau maksain beli?
Iya, tapi istri saya nggak mau kalau saya pakai uang tabungan.
Buat anak nanti kuliah.
Uang kecimpring juga nggak ada.
Iya, itu juga saya udah tahu.
Bilang aja atuh ke emak.
Kalau saya nggak punya uang.
Terus emak gimana?
Kan saya udah bilang.
Mak masih kekeh pengen dibeliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Si Jupri bukannya jualan sepatu.
Iya, dulu mah deket Kosambi.
Mampir dulu kakak, dilihat-lihat dulu kakak.
Mampir dulu kakak, dilihat-lihat dulu kakak.
Kamu ke sana, temuin dia.
Mau apa, Kang?
Beli sepatu emak yang masih kekeh minta dibeliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga di dia.
Si Jupri mah jualan sepatunya sepatu abal-abal.
Sama yang asli.
Kalau sekilas aja sih mirip, Kang.
Kalau diperhatiin sih jelas beda.
Bahannya kurang bagus.
Jahitannya juga kurang rapi.
Namanya juga abal-abal, Kang.
Siapa tahu sekarang mah bahannya lebih bagus.
Jahitannya juga lebih rapi.
Lebih mirip sama yang asli.
Kamu nggak jadi nonton film horor hari ini?
Belum ada cowok yang ngajak.
Supaya kamu ngerasa ada yang lindungin kalau kamu takut.
Kalau sama cewek, biasanya bayarnya masing-masing.
Kalau sama cowok biasanya dibayarin.
Eh, tapi kalau kamu nggak jadi nonton, temenin aku cari sepatu yuk.
Males ah, gak punya uang.
Kamu temenin aja, gak usah beli.
Nah, itu yang bikin males.
Duluan ya.
Kenapa ngeliatin terus?
Enggak, lagi lihat ke jalan.
Lencang kanan gerak.
Berhitung mulai. 1.
Istirahat di tempat, gerak.
Kenapa sendiri? Mana Gugum?
Tadi malam kejeblos solokan.
Sudah, lupakan saja dia.
Ada yang harus saya sampaikan.
Harusnya ke kalian.
Tapi karena yang datang cuma kamu.
Nggak jadi saya sampaikan ke kalian.
Saya sampaikan ke kamu aja.
Saya sudah ketemu Ubed.
Sudah saya bilang ke dia supaya kami tidak saling ganggu.
Supaya dia nggak ganggu kamu.
Gak sok pengen ngajak kamu jadi orang baik.
Dunia itu butuh keseimbangan.
Tak ada yang baik kalau tak ada yang jahat.
Tak ada yang disebut baik kalau tak ada yang disebut jahat.
Saya pengen jadi orang baik aja, Bos.
Kamu itu kan dulunya pengangguran.
Miskin dan lemah iman.
Cocoknya jadi orang jahat.
Dan bukan jadi orang baik.
Setelah saya pikir-pikir.
Nggak apa-apa deh jadi pengangguran dan miskin.
Tapi saya harus berusaha buat ngelemah iman.
Saya takut suatu saat sial.
Lagi nyopet ketahuan.
Masih bagus kalau cuma dibawa ke kantor polisi.
Kalau sampai dibakar masa gimana?
Itulah sebabnya kamu harus selalu waspada, Purbawisesa.
Dalam menjalankan profesi kamu secara profesional.
Dapat melihat gejala dengan jalan menguak tabir selubung terhadap pandangan.
Sehingga setiap peristiwa dapat ditelaah.
Dikaji dan dimaknai.
Menjadikan diri kamu tidak ragu-ragu.
Tidak takut dalam mengambil suatu keputusan.
Otak saya kapasitasnya kecil.
Susah nangkep kuliah dari bos yang banyak dan berat.
Terus saya harus gimana?
Izinin saya keluar, berhenti jadi copet.
Jujur aja, saya selalu takut kalau lagi operasi.
Terus buat nyari anggota baru juga.
Terima kasih, Bos.
Mampir dulu, Kakak.
Dilihat-lihat dulu, Kakak.
Mampir dulu kakak, dilihat-lihat dulu kakak.
Mampir dulu kakak, dilihat-lihat dulu kakak.
Cari sepatu apa?
Ada sepatu Adinda?
Lagi kosong. Kalau sepatu robek mau?
Enggak deh, makasih.
Sepatunya kakak, mampir dulu kakak. Dilihat-lihat dulu kakak.
Kualitas bagus punya, impor dari Tangerang.
Eh, Jang, apa kabar?
Mampir aja atau sengaja ke sini?
Kata Jupri lagi kosong.
Tapi bisa diusahain.
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong 3 nomor 38.
Mau minta dikirim dari omnya yang di Tangerang.
Kata Jupri paling cepat lusa.
Kata saya besok aja.
Cepet kamu bilang ke dia.
Kata Kang Mus besok.
Kan butuh waktu buat pengiriman.
Kata Jupri butuh waktu buat pengiriman.
Iya, Kang, ini Jupri.
Kata si Ujang, kamu bisa bantu cariin sepatu Adinda.
Kasih si Ujang lagi HP-nya.

kah t dramatis

Sudah bicara dengan istri?
Buat tanda jadi lahan di Lembang.
Belum, saya baru pulang.
Saya tunggu hari ini.
Soalnya ada orang lain yang minat.
Emak besok mau pulang ke Rancaekek.
Gak ada apa-apa.
Kalau nggak ada apa-apa ngapain ke sana?
Mak bete sama Mus.
Gara gara Akang belum beliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Akang bukannya gak mau ngebeliin.
Tapi harganya mahal.
1,5 juta.
Itu udah dikasih murah katanya.
Urusan jual rumah di Setiabudi belum beres.
Kita belum pegang uangnya.
Orangnya minta tanda jadi dulu aja.
20 juta.
Biar nggak dilepas ke orang lain.
Ya udah kalau harus gitu mah.
Mak, sepatunya udah ada.
Itu namanya belum ada.
Akang tadi nyuruh si Ujang ke tempatnya si Jupri.
Akang baru inget.
Kalau butuh sepatu.
Harusnya dari kemarin kemarin ke dia aja.
kata si ijang
Tapi besok ada.
Tapi pasti lebih murah.
Bukan yang asli.
Emangnya emak bakalan mau kalau dibeliin yang abal-abal?
Ya jangan dikasih tahu kalau itu abal-abal.
Berarti kita bohong.
Kalau emak nanya aja.
Selama emak gak nanya mah.
Istri saya setuju.
Tanda jadinya bisa diterima hari ini.
Istri saya transfernya harus datang ke bank.
Badminton?
Enggak dulu, Mak. Saya lagi dapet.
Cepet hari pertama. Ya.
Pasti bukan pusing penyakit.
Berarti kamu masih punya pikiran.
Soal hutang Bubun yang jadi tanggung jawab kamu.
Mau saya bantu?
Mau pisan atuh, Bos.
Saya mau tahu rencana si Bubun.
Kan dia mah lagi dikurung di kantor polisi.
Ada antek-anteknya yang sudah saya usir dari sini.
Selain dia, ada yang lain.
Dan masih di sini.
Salah satunya mungkin si Boris.
Yang lain, saya belum tahu pasti.
Tugas kamu harus dapat semua informasi.
Kalau kamu bisa.
Urusan bayar utang jadi tanggung jawab saya.
Kamu diusir dari terminal?
Dia bukan bos saya.
Lu.
kalau urusannya udah beres
Kalau urusannya udah beres.
Kamu masih setia sama Kang Bubun?
Saya kira mau cari aman.
Langsung tunduk sama Kang Cecep.
Saya bukannya tunduk.
Cuma nggak berani ngelawan.
Cuma butiran debu di terminal.
Lagi di jalan mau pulang.
Yang kamu beliin waktu itu.
Sudah makan apa belum?
Ditaraktir keponakan saya.
Terus yang udah nikah juga masih suka bikin susah.
Buat ngebiayain anak anaknya sekolah.
Anak anaknya Mang Pipit masih ada yang sekolah?
Sekarang Mang Pipit udah gak punya uang.
Waktu keluar dari kerjaannya di security.
Kan atas kemauan dia sendiri.
Jadi nggak dikasih pesangon.
Gaji bulan terakhir juga nggak dikasih.
Soalnya terakhir kerja.
Nggak sampai full satu bulan.
Nggak ada kebijaksanaan.
Kalau keluarnya pas habis full satu bulan mah bisa.
Ngedadak minta keluar gara-gara marahan sama mamang kamu.
Sekarang makan udah baikan.
Lagi di jalan mau pulang.
Mampir dulu atuh.
Sudah makan apa belum?
Ditaraktir keponakan saya.
Habis buat ngebiayain anak anaknya nikah.
Terus yang udah nikah juga masih suka bikin susah.
Buat ngebiayain anak anaknya sekolah.
Anak anaknya Mang Pipit masih ada yang sekolah?
Sekarang Mang Pipit udah gak punya uang.
Waktu keluar dari kerjaannya di security.
Kan atas kemauan dia sendiri.
Jadi nggak dikasih pesangon.
Gaji bulan terakhir juga nggak dikasih.
Soalnya terakhir kerja.
Nggak sampai full satu bulan.
Gak ada kebijaksanaan.
Kalau keluarnya pas habis full satu bulan mah bisa.
Ngedadak minta keluar gara-gara marahan sama mamang kamu.
Sekarang makan udah baikan.
Saya jadi punya kerjaan.
Sekarang malah dia yang jadi pengangguran.
Nggak bisa balik lagi kerja jadi security?
Masa udah minta keluar balik lagi?
Ya nggak apa-apa tuh kalau bisa mah.
Mungkin sudah ada gantinya.
kamu gak bawa apa apa
Apa-apa.
Katanya persediaan gula sama kopi masih ada.
Katanya udah makan.
Ngobrol itu enaknya ada cemilan.
Will.
Kamu bilang mau ke mana sama Kang Cecep?
Gak ada cabenya?
Kamu nggak minta?
Biasanya biar gak minta kalau beli gorengan mah.
Pasti dapat bonus cabai.
Tadinya mau dikasih.
Apa yang mau diomongin?
Saya butuh kerjaan.
Saya sebetulnya pengen jenguk Bos Bubun.
Saya takut sama polisi.
Ketemu di jalan aja takut.
Apalagi ke kantornya.
Masih nunggu sidang.
Mudah mudahan bebas ya.
Terus kalau bebas?
Bisa balik lagi ke terminal.
Kan ada Kang Cecep.
Sebelum Bos Bubun keluar.
Kang Cecep udah bakal out duluan di terminal.
Kenapa angkot saya ditabrak?
Lagi nggak konsen.
Kalau sedan pasti udah penyok.
Yaudah, saya lanjut ya.
Udah saya telepon.

Saya sudah sarapan, Bos.
Maaf, Bos bisa sarapan sendiri.
Tapi dompet saya ketinggalan.
Saya nggak ada uang buat sarapan.
Kamu ke sini sekarang.
Ada informasi apa?
Tony sudah ketemu Kang Bubun.
Bubun ada rencana apa?
Kang Bubun nyuruh Tony.
Buat gusur Akang dari terminal.
Darman orang bayaran.
Bos kenal dia?
Kelompok Darman pernah saya.
Ya enggak atuh.
Kapten Amerika aja.
Kalau perang bawa teman-temannya.
Berarti Kang Bubun bayar Darman.
Kang Bubun uang dari mana?
buat beli motor
Motor aja.
Nyuruh saya pinjam uang ke rentenir.
Rentenir yang waktu itu saya pinjam uang buat Kang Bubun.
Hari ini saya harus bayar.
Sudah jatuh tempo.
Udah termasuk bunganya.
Saya kemarin sudah janji ke kamu.
Urusan bayar utang, tanggung jawab saya.
Dan suara kamu nggak terdengar cemas.
Nggak ngerusak selera makan saya.
Seperti kamu siap bayar utang.
Tiga juta sudah termasuk bunganya.
Bisa ketemu sekarang?
Kalau hari ini kamu nggak bayar, kita punya perjanjian.
Saya tadi mau nanya posisi bos di mana.
Tapi nggak jadi.
Tadi kamu makan pakai apa?
Ukurannya yang paling besar.
Beli sendal jepit disuruh Cesi.
Balik lagi ke dapur.
Perintahnya belum selesai.
Barusan apa? Tahu-tahu kopi.
Kang Mus nyuruhnya gitu.
Jepit.
Balik lagi ke dapur.
Perintahnya belum selesai.
Barusan apa? Tahu-tahu kopi.
Kang Mus nyuruhnya gitu.
Kayaknya mah belum.
Kan barusan baru saya kasih tahu.
Udah dikasih tahu.
Kalau itu mah ya udah atuh.
Kalau belum, nggak mungkin saya pergi.
Mana sepatu Adinda yang gambarnya?
Kemarin kamu bilang besok.
Berarti kan hari ini.
Nunggu kabar dari Ujang.
Kamu jangan cuman PHP.
PHP itu apa?
Nggak tahu kenapa.
Ya udah sana kalau nggak tahu mah.
Halo? Si Jupri udah ngasih kabar. Ini saya lagi nunggu di depan tokonya, masih tutup. Udah kamu
Telepon. Udah, nggak diangkat. Cilaka. Saya udah terlanjur janji sama emak. Sepatu Adinda yang
Gambarnya daun singkong tiga ada hari ini. Ini lagi saya tunggu. Tunggu.
Ya, Kang. Saya duluan. Mangga.
Motornya. Terima kasih. Hati-hati di jalan. Utamakan keselamatan, bukan kecepatan. Semoga selamat sampai tujuan.
Halo. Kamu tadi nelpon? Iya, kenapa nggak diangkat? Tadi lagi di jalan, pakai motor, nggak kedengeran. Sepatu.
Adinda yang gambarnya daun singkong tiga udah ada? Ada, baru sampai tadi. Saya terlambat ke toko karena
Nunggu kiriman sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong 3 dari om saya yang di Tangerang.
Saya sebetulnya bisa kerja sendiri, nggak perlu pendamping.
Kamu tipe wanita mandiri, tapi sesungguhnya kamu tetap butuh pendamping.
Seperti halnya saya juga butuh pendamping.
Oke, berapa harganya?
Kalau nggak tahu harganya gimana saya bayarnya?
Udah, bawa aja.
Oke, makasih, Jup.
Paket buat Kang Cecep.
Paket dari siapa?
Tasik, Tasik, Tasik.
Bu, Bu. Pangandaran, Tasik, ayo berangkat Tasik, Tasik, ayo.
Pangandaran.

lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang lendang
Juga nggak kelihatan, pakai helm sama bab.
Bahannya biasa aja.
Nggak seperti sepatu mahal.
Itu makan abal-abal.
Saya kasih emak dulu.
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.